Kebakaran juga terjadi di kawasan Slipi, Jakarta Barat.
Kebakaran terjadi di pemukiman padat penduduk dan cepat merambat ke bangunan lainnya.
Kebakaran terjadi tepatnya di Jalan KS Tubun di Slipi, Jakarta Barat.
Belum diketahui berapa objek yang terdampak kebakaran ini.
Api terlihat muncul pertama kali, diduga dari salah satu bangunan rumah yang berada di lokasi.
Empat mobil pemadam telah diterjunkan oleh pemadam kebakaran DKI Jakarta.
Dan hingga kini proses pemadaman masih terus dilakukan.

Petugas mencegah api terus merambat ke bangunan lainnya.
Kita akan pantau kondisi terkini di kawasan Slipi, Jakarta Barat.
Seperti apa kondisi kebakaran di sana? Apakah sudah bisa diatasi?
Masih terus dilakukan proses pemadaman oleh pihak pemadam kebakaran.
Jakarta Barat ini atau tepatnya di KS Tubun 3 nomor 2A.
Nah, kalau bisa kami gambarkan, Nitya dan juga saudara.
Ini juga banyak masyarakat kemudian yang berkumpul setelah juga ada personil.
Dari pemadam kebakaran khususnya dari Jakarta Barat.
Untuk melakukan proses pendinginan dari berbagai arah.
Ataupun juga lokasi tempat terjadinya kebakaran di daerah ini.
Kalau bisa lihat ataupun juga kami gambarkan, ini terjadi sekitar pukul 8 malam.
Bahkan ketika kami datang ataupun juga sampai seperti itu pada pukul 9.
Ini masih ada kemudian merembet ke sejumlah bangunan.
Bahkan ada yang kemudian plafonnya kemudian jatuh karena terbakar oleh api seperti itu.
Nah, kalau dari pantauan kami tadi juga untuk kobaran api yang berada di visual Anda ini.
Tadinya juga sempat membumbung tinggi seperti itu.
Setidaknya hingga 1, 2 hingga 3 meter, dan ini masih dalam proses lokalisir.
Ataupun juga pemadaman dari berbagai arah seperti Nitya dan juga saudara.
Kalau kita lihat ataupun juga kita pantau, proses pemadaman ini cukup memakan.
Seperti itu kalau kita lihat sejumlah tantangan ini terjadi.
Lantaran ada kalau bisa dilihat anginnya cukup kencang untuk di daerah ini.
Dan juga untuk akses jalan dengan menggunakan mobil pemadam atau unit pemadam kebakaran ini juga cukup sulit.
Karena hanya bisa muat setidaknya 1,5 mobil seperti itu.
Sehingga ini menyulitkan untuk proses pemadaman. Ditambah lagi.
Untuk lokasi saat ini juga banyak kemudian material yang mudah terbakar.
Karena kemudian selain kontrakan, kemudian ada juga warung, ini juga ada pengepul.
Sehingga menyebabkan proses ataupun juga.
Api ini cepat menyebar ke sejumlah bangunan yang ada di sini.
Nah, untuk total kerugian dan juga apa yang menjadi penyebab sementara memang masih terus kami gali informasinya.
Karena yang menjadi fokus utamanya dari tim pemadam kebakaran adalah untuk memadamkan api terlebih dahulu di kawasan ini.
Sebelum nantinya untuk memberikan data ataupun juga jumlah kerugian ataupun juga.
Untuk estimasi apakah penyebab sementara.
Dan kalau kami pantau juga masyarakat juga banyak kemudian yang datang ataupun juga berkumpul.
Mengingat juga besok juga hari libur, kemudian banyak masyarakat yang kemudian berhamburan.
Mengingat juga untuk di daerah ini, Nitya dan juga saudara, karena ada kebakaran ini untuk sejumlah rumah ataupun juga yang berada di kawasan RT 12 RW 6 ini juga dipadamkan seperti itu.
Sehingga banyak kemudian masyarakat yang kemudian berkunjung ataupun juga melihat untuk pemadaman proses kebakaran ini.
Kemudian korban jiwa ataupun juga korban luka ini yang masih terus kami gali ataupun juga kami cari tahu informasi terlebih dahulu nih Tia.
Namun yang bisa kami gambarkan setidaknya untuk kobaran api yang saat ini sedang diambil oleh juru kamera kami Febri James.
Ini juga sudah mulai bisa dijinakan seperti itu.
Kalau tadi ini hampir seluruh di bagian yang diambil dalam visual Anda ini terbakar, ini sekarang sudah berhasil dilokalisir.
Sehingga memang masih kami nantikan bagaimana untuk proses pemadamannya juga, dan juga kami akan nantikan bagaimana.
Keterangan dari pihak Damkar ataupun juga dari pihak kepolisian terkait dengan kebakaran yang terjadi di Slipi, Jakarta Barat.
Nah, kalau kita lihat meskipun juga ada garis polisi kemudian melingkar di sekitar daerah ini.
Namun masyarakat ini masih berkumpul seperti itu. Padahal juga kalau kita lihat tidak hanya ada selang bertekanan tinggi saja.
Namun juga ada seng-seng ataupun juga bekas material dari kebakaran yang kemudian berserakan ataupun juga berhamburan.
Bahkan ada kabel yang melintang, sehingga ini juga cukup membahayakan bagi masyarakat kemudian yang akan melintas ataupun juga menonton.
Nah, kalau kami lihat ini tadi yang sempat saya katakan, Nitya dan juga saudara, selain kontrakan,
Ada juga warung-warung yang berada di seputar ini. Bahkan tadi plafonnya ini juga sempat jatuh seperti itu saat kami juga melakukan proses peliputan.
Sehingga memang masih diupayakan untuk pemadaman dari segala penjuru, bahkan tadi ada juga dari tembok yang lain yang lebih tinggi.
Ataupun juga permukiman yang lainnya lebih tinggi sehingga bisa membantu untuk proses pemadaman saat ini.